Min, jangan Min, biarin mereka bicara, Min.
Kamu pikir semua ini tidak bisa dibatalkan?
Kamu itu tidak mengenal siapa saya, Ucuy.
Semua itu bisa saya batalkan.
Saya senang melihat kualitas sembakonya bagus.
Begitulah yang selalu saya lakukan di Cibarengkok.
Yang namanya bazar sembako murah, itu sembakonya harus berkualitas bagus dan harganya murah.
Kalau sembakonya berkualitas buruk, harganya murah, itu mah bukan bazar.
Saya juga kan banyak belajar dari Pak Ustadz RW.
Harus. Saya memang tempatnya belajar semua orang.
Emang ada, Ceng?
Jangan-jangan waktu saya hilang ke jonggol itu, Ceng kena ilmu itu ya, Ceng?
Bukan, Doi. Kamu hilang itu gara-gara kamu nyasar.
Oh, beda ya, Ceng?
Kalau nanti saya punya ilmu ngilang ya, begitu Iko pulang dan menginjakan kakinya di Ciraos.
Iko hilang. Dan tiba-tiba Iko sudah ada di Arab lagi.
Waduh, Dadang teh pasti nangis, Doi.
Kamu mah jahat kalau begitu, Ceng.
Dadang teh lebih jahat sama saya, Doi.
Kalau Iko pulang, Em enggak, udah habis saya sama si Dadang dicela terus.
Ceng, kalau kamu punya ilmu begituan.
Mendingan si Iko jangan kamu balikin lagi ke Arab, Ceng.
M aja kamu balikin ke Indonesia.
Kalau ada EM, Kang Dadang tuh gak mungkin ngeledekin kamu, Ceng.
Cerdas kamu, Doi. Pinter sekali kamu sekarang, Doi.
Tapi repotnya kalau kamu pinter, makin banyak yang ledekin saya.
Ceng, saya titip Atem pulangin juga ya, Ceng.
Saya pulangin semuanya dari Arab ke Indonesia.
Kalau gitu saya pulang dulu, Ceng.
Makasih ya, Ceng. Assalamualaikum.
Saya mau kasih tau Jeniper kalau Mama Atem tuh mau pulang, Ceng. Ya.
Doi, doi, doi, sebentar, sini dulu, sini dulu, sini dulu.
Apalagi sih, Ceng?
Duh, ampun, kamu mah gak ngerti ah.
Kamu mah bikin saya pusing. Untung aja saya belum ngomong sama Jennifer.
Ngaku, itu bayi kamu kan?
Sumpah, Pak, itu teh bukan bayi saya. Itu teh bayi teman saya.
Dia tuh hamil. Pacarnya tidak mau tanggung jawab.
Keluarganya juga tidak menerima. Akhirnya diminta tolong ke saya.
Sumpah, Pak, saya cuma bantuin.
Kamu ikut saya ke kantor polisi.
Jangan, Pak. Saya takut. Saya punya anak, Pak.
Itu bukan wilayah saya.
Hukum yang menentukan kamu bersalah atau tidak.
Saya intelijen. Nanti kamu jelaskan semua di kantor polisi.
Duduk kamu, cuy.
Dan kamu tahu.
Satu-satunya anak saya.
Saya kira teh.
Kamu orang baik-baik.
Kamu tidak punya kakak.
Kamu tidak punya KTP.
Dan kamu cerita.
Pergi entah ke mana.
Waktu kamu masih kecil.
Undangan teh sudah tercetak.
Undangan sudah tersebar.
Membawa cerita baru.
Min, jangan, Min.
Tidak bisa dibatalkan?
Kamu itu tidak mengenal.
Semua itu bisa saya batalkan.
Pergi kamu dari sini.
Pergi kamu dari sini.
Saya tidak mau lihat muka kamu lagi.
Sudah.
Sudah, Din. Apa, Jang?
Lepasin.
Harus dengan ilmu.
Kita tidak punya pendirian.
Kita akan sangat mudah dipengaruhi dan terpengaruh oleh pendirian orang lain.
Sehingga kita dengan sangat mudah tersesat.
Dan dimanfaatkan oleh orang-orang yang punya ilmu.
Agama tanpa ilmu pengetahuan.
Ilmu pengetahuan tanpa agama.
Kalau kalian tidak mau buta dan lumpuh.
Maka beragamalah dengan ilmu.
Ilmu yang benar.